Assalamualaikum pemirsa. Kali ini Resonansi Ramadan menyuguhkan hal baru dan spesial.
Yang akan membawa Anda merenung dalam keindahan dan keistimewaan bulan suci Ramadan.
Tidak perlu berlama-lama lagi, saksikan terus keseruan Resonansi Ramadan spesial kali ini.
Semua kegiatan tersebut tetap dilakukan meskipun kita memiliki kesibukan lain di setiap hari.
Bagi seorang pekerja pun, kita tetap harus bisa meraih keberkahan di bulan Ramadan.
Oh iya pemirsa, resonansi Ramadan spesial kali ini, yakni Ramadan Ngantor,
Nusantara 4 DPR RI dan diselenggarakan oleh Biro Pemberitaan DPR RI.
Acara Ramadan Ngantor diawali langsung dengan dialog terbuka oleh salah satu anggota Komisi 8 DPR RI.
Yaitu Bapak Kiai Haji Maman Imanul Haq.
Kita simak dengan hikmat apa yang disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Maman Imanul Haq.
Bapak Ibu sekalian, bayangkan yang melawan Nabi Nuh itu anak dan istrinya.
Maka poinnya adalah yang pertama, bersabar.
Jangan gampang mencaci, memaki, menghina orang lain.
Nuh diuji oleh Allah begitu besar.
Ada seorang mu'alaf masuk Islam.
Lalu dia cerita di YouTube-nya.
Tiba-tiba di hadapan mobil saya ada seekor anjing.
Itu Islam anyaran bodohnya di sana.
Bapak-bapak, dalam Islam.
Keistimewaan yang tidak dimiliki oleh anjing.
Termasuk bagaimana Syekh Yazid Al-Bustami.
Dia pakai jubah yang besar.
Ya Syekh, kalau Anda angkat jubahmu.
Berarti Anda tidak ngerti fikih.
Bukankah jilatanku bisa dihapuskan?
Salah satunya pakai tanah.
Tetapi bila jubahmu diangkat.
Akibat kesombonganmu merasa lebih hebat.
Maka engkau gagal bertadarru, berendah hati.
Di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sejak itu Abu Yazid Al-Bustami menyadari.
Tidak boleh menghina apa pun.
Makhluk Allah Subhanahu wa taala.
Satu, bersabar dari musibah.
Dari nikmat.
Tapi ada yang bersabar dari maksiat.
Kita menahan diri tidak bermaksiat.
Tidurnya seorang yang berpuasa itu ibadah.
Bukan dibandingkan dengan orang yang baca Quran atau sodako.
Dibandingkan orang yang jalan-jalan cuci mata.
Ujung-ujungnya kenalan dan lain sebagainya.
Masya Allah, setelah mendengarkan pesan-pesan dari beliau,
Yang mengandung pesan moral tentang kehidupan.
Membuat kita lebih bersemangat dan bersyukur atas apa yang kita miliki.
Belajar dari kata syukur, bahwasanya kita menjadi manusia harus saling membantu dan berbagi untuk kebaikan.
Pemirsa juga bisa loh melakukan kebaikan ini.
Dan jangan sampai terlewatkan karena kita bisa menyalurkannya.
Lewat program-program amal dan aksi sukarela yang terpercaya.
Kita dapat membantu mereka yang membutuhkan.
Dan merasakan kebahagiaan dalam berbagi rezeki.
bagaimana cara membuat kebahagiaan dalam kebahagiaan
Hari ini Biro Pemberitaan Parlemen mengadakan kegiatan Ramadan.
Ngantor 1445 Hijriah.
Bersama dengan beberapa pihak, yaitu Korpri, DKM Masjid Baitur Rahman,
Dan unit pengumpul zakat Baznas Setjen DPR RI.
Tentu kegiatan ini merupakan salah satu upaya kita untuk mengisi bulan suci Ramadan tahun ini.
Sekaligus juga meningkatkan kualitas ibadah kita.
Jadi tidak hanya kita beribadah di rumah.
Tapi juga di kantor juga kita selain beraktivitas seperti biasa.
Tentu juga kita bisa melakukan ibadah.
Selain itu juga kita lakukan santunan kepada para yatim dan duafa ya.
Dalam rangka juga meningkatkan rasa tali kasih kita, ya, sensitivitas kita untuk berbagi kepada sesama.
Diharapkan kepada semua karyawan.
Terutama di Biro Pemberitaan dan seluruh pegawai di Sekretariat Jenderal DPR RI.
Yang ikut serta pada acara Ramadan Ngantor tahun ini.
Bisa mengambil nilai-nilai ibadah, nilai-nilai spiritualitas ya.
Untuk menjadi modal dalam melakukan kegiatan sehari-hari.
Bekerja sehari-hari di lingkungan kita masing-masing.
Demikian mungkin mudah-mudahan kegiatan ini bisa berlangsung rutin.
Setiap tahun, sehingga insya Allah kita tidak hanya bekerja untuk dunia.
Tidak gampang menahan emosi.
Dan salah satu di antara kesuksesan orang berpuasa.
Yaitu bertakwa itu adalah mampu menahan amarah.
Kita ini kadang-kadang menahan amarah itu sulit.
Apalagi kalau amarahnya itu ya menyangkut dengan harga diri kita.
Ciri yang kedua orang yang bertakwa di dalam surat Al-Imran ini adalah.
Ciri orang yang bertakwa itu adalah memaafkan, saling memaafkan.
Dan itulah orang-orang yang berbuat baik.
Sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik.
Pada ayat selanjutnya Allah juga mengingatkan kepada kita.
Ciri orang yang bertakwa adalah orang-orang yang
Fahisyah itu adalah dosa, sekalipun dosa besar.
Atau dolim terhadap dirinya.
Dia istighfar kepada Allah.
Dan dia selalu ingat kepada Allah.
Maka insya Allah, Allah akan memberikan ampunan kepada orang tersebut.
Ayat ini juga menunjukkan kepada kita tidak boleh kita ini pesimis terhadap ampunan Allah.
Setelah mendengarkan kultum singkat dari Bapak Ace Hasan Syadzily, Wakil Ketua Komisi 8 DPR RI,
Semoga bisa menginspirasi pemirsa parlemen ya.
Alhamdulillah, sudah waktunya berbuka puasa.
Berbuka puasa adalah saat di mana kami berkumpul.
Berbagi cerita, dan bersyukur atas nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Di tengah hiruk-pikuk kesibukan sehari-hari,
Ramadan memberikan kesempatan bagi umat Islam untuk mendalami spiritualitas.
Sholat tarawih menjadi momen yang dinanti-nantikan.
Di mana kita merenungkan ayat-ayat suci Al-Quran dan memperkuat hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa.
Biasanya setelah sholat tarawih ngapain nih?
Lanjut makan lagi atau lanjut mengejar amal kebaikan?
Yuk intip keseruan belajar mengaji dan tadarus Al-Quran setelah sholat tarawih.

Seiring dengan semangat Ramadan yang membara,
Banyak dari kita memilih untuk mengambil bagian dalam tradisi sahur on the road.
Ini adalah momen di mana kita berbagi kebersamaan.
Dan berbagi kebaikan dengan sajian santap sahur.
Sahur on the Road kali ini dilakukan di lingkungan DPR RI dan di luar gedung DPR RI.
Kegiatan ini ternyata mendapat atensi positif loh dari khalayak umum.
Seru sekali ya agenda Sahur on the Road yang dilakukan tim Ramadan Ngantor.
Apalagi kita berbagi kebaikan untuk sesama.
Momen seperti ini benar-benar membuat hati tenang ya pemirsa.
Bagaimanapun juga, berbuka dan sahur bersama itu selalu istimewa.
Dan demikianlah program Resonansi Ramadan spesial kita hari ini. Mari kita terus merayakan kebersamaan.
Kebersamaan dan keindahan Ramadan di setiap langkah perjalanan kita. Terima kasih.
Ya pemirsa, sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

kebersamaan dan keindahan ramadan
di setiap langkah perjalanan kita
terima kasih ya pemirsa